Bank Indonesia kembali menyelenggarakan Festival Ekonomi Syariah.
Indonesia Syariah Economic Festival atau ISEF ketiga tahun ini digelar di Grand City, Surabaya.
Kegiatan ISEF tahun ini kembali diisi dengan rangkaian forum diskusi yang diangkat dalam bentuk seminar dan workshop menarik seputar pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Untuk mengisi waktu luang, terdapat juga pameran yang menjual produk-produk UMKM berbasis syariah.
Dari tahun ke tahun, gelaran ISEF selalu mendapat apresiasi dari masyarakat.
Tak hanya dari tamu dalam negeri, namun juga dari tamu mancanegara.
Bagaimana kita pondok pesantren diajar untuk accountable, transparent, and also how we can work together as a network.
And how with this network kita bisa memperkuatkan ekonomi bukan hanya pondok pesantren, tapi Muslims in Indonesia.
Keterlibatan Bank Indonesia untuk ikut bersama-sama dengan Badan Zakat Nasional dan Islamic Development Bank.
Membangun tata kelola perzakatan ke arah yang lebih baik ini saya kira suatu hal yang sangat luar biasa.
Dengan adanya Festival Ekonomi Syariah ini, maka masyarakat yang awam juga bisa mengerti.
Dan manfaat yang luar biasa adalah akan paham pentingnya ekonomi syariah itu.
Sharia Festival is actually helping to promote the Sharia.
And also the Islamic finance in all over the world and Indonesia as well. So that.
Program is very nice, the peoples are very nice, and it's very good hospitality.
They are welcoming us very nicely.
Produk keuangan syariah yang dulunya sederhana kini menjadi semakin kompleks.
Berbeda dengan sistem keuangan konvensional, dalam sistem keuangan syariah
Setiap produk yang dikeluarkan selalu terikat pada akad-akad yang mendasarinya.
Maka pada tahun ini diskusi
SEF kembali difokuskan untuk membahas peran seluruh lembaga.
Dalam memimpin pengembangan ekonomi dan keuangan Islam untuk mencapai kesejahteraan bangsa.
Termasuk melanjutkan koordinasi antar lembaga.
Serta membahas upaya dan rekomendasi ke depan untuk mengelola zakat dan aset wakaf agar lebih produktif.
Tanpa melanggar ketentuan syariah yang mengikat.
Through Awqaf, charitable clinics, medical centers,
Centers can be established. This
Occur in a planned.
Are considered as an important.
Instrument to improve socio-economic well-being in a sustainable way.
Sinergi dari seluruh komponen bangsa diharapkan dapat menjadi katalis dalam menjadikan Indonesia.
Sebagai pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia.